Kamu sudah di rumah?
Ini udah selesai kok.
Lagi di jalan?
Kamu sehat-sehat kan?
Senang Papa dengarnya.
Papa cuma ngingetin aja.
Ternyata aku telepon Mas Nino.
Bukan Mas Al.
Apa jangan-jangan Mas Al marah sama aku?
Karena dia pikir aku.
Aku masih berhubungan sama Mas Nino.
Aku gak mau pernikahan aku ini gagal.
Aku harus bisa mempertahankan.
Pernikahan aku ini.
Enggak ngelamun, ini lagi baca berita aja.
Kamu mending mandi deh.
Kan kita mau jalan-jalan hari ini.
Aku pasti gak ngerti ada apa dengan.
Tapi gak pernah angkat.
Mbak Andin, kita udah dijemput, Mbak.
Mbak Andin pasti sedih ya sama perlakuannya Mas Al tadi.
Sing sabar, Mbak. Mas Al itu emang dari dulu jutek-jutek kayak gitu.
Mungkin Mas Al lagi stres karena ada masalah di kerjaannya.
Mudah-mudahan pas nanti kita udah di rumah.
Mas Al udah baik lagi sama Mbak Andin, udah gak stres lagi.
Yang saya perintahkan ke kamu udah siap?
Udah bos, beres itu mah.
Bukannya saya mau tahu, lancang-lancang nanya-nanya gitu.
Kalau boleh tahu itu sebetulnya kamar buat siapa sih, Bos?
Soalnya kurang bagus, jadinya nggak cocok.
Gak apa-apa, pantas kok buat dia.
Nggak jadi saya supirin, Pak.
Nggak jadi, kamu di sini aja.
Jaga rumah Uya.
Masuk dulu, Nek.
Ini sebetulnya gue dikasih kerjaan apaan sih?
Kan gua keamanan.
Aduh, kerjaan si Kiki kasih ke gua.
Untung si bos yang nyuruh.
Kalau kagak, gua udah kawinin tuh si Kiki.

wear buk tiga d
Aku nggak suka handphone aku kalau dicek-cek tanpa seizin aku.
Kalau kamu mau tahu, kamu tinggal bilang.
Kamu kenapa nggak ngomong kalau kamu teleponan sama Mbak Andin semalam?
Kamu nyembunyiin apa dari aku?
Sa, aku sama Andin tidak ada apa-apa.
Tapi jelas-jelas kamu itu teleponan sama Mbak Andin.
Aku sayang, dengerin aku.
Kamu padahal udah janji sama aku kalau di pernikahan ini gak akan ada kebohongan lagi.
Ada rahasia apa?
Jadi semalam waktu aku pergi beli obat ke apotek, Andin tiba-tiba nelfon aku.
Dia minta tolong sama aku.
Karena dia lagi ngalamin kecelakaan.
Dia itu hampir jatuh ke dalam jurang.
Mbak Andin keterlaluan.
Dia kan udah nikah, udah punya suami.
Kenapa dalam keadaan darurat masih aja nyari Nino?
Aku cuma takut aja kalau kamu nanti berpikir yang macam-macam atau kamu marah.
Gue gak boleh marah-marah di depan Nino.

aku pasti mau buang sepeda
Sayang, aku nggak mungkin marah sama kamu.
Kalau kamu udah ngomong jujur, aku pasti percaya.
Lagi pula aku juga senang kamu ngebantu Mbak Andin.
Terus gimana kondisi dia sekarang?
Dia nggak apa-apa kan?
Karena tadi malam juga ada suaminya datang nolongin.
Siap-siap yuk, kita jalan.
Yaudah, aku ambil sepatu.
Gue gak akan biarin Mbak Andin terus-terusan cari perhatian sama Nino.
Mas Al di mana ya?
Pak Al sudah di Jakarta, Bu.
Berarti dari semalam Mas Al udah pulang ke Jakarta.
Kenapa dia nggak ajak aku sekalian?
Kenapa dia malah kirim asistennya buat jemput aku pulang?
Kiki ku nggak nyangka.
Loh kalau ternyata yang jemput Kiki sama Mbak Andin itu Mas Randy.
Kalau tahu Mas Randy yang jemput kan.
Tadi seenggaknya Kiki pakai bedak dulu.
Terus pakai gincu yang merah.
Biar sedep gitu kalau dipandang Mas Randy.
Kiki punya tebak-tebakan.
Mie apa yang paling pahit di dunia?
Saya nggak tahu ya.
Masa gitu aja Mas Randy gak tahu sih.
Mie apa yang paling baik di dunia itu jawabannya.
Sebelum ke rumah Mas Al bisa mampir ke suatu tempat dulu nggak?
Yang lagi jalan berduaan sama Nino.
Seneng banget aku bisa berduaan jalan-jalan sama Nino di sini.
Masih aja ada yang bikin aku bete, mah.
Telepon Nino, dia cari perhatian lagi sama Nino.
Ngapain lagi dia?
Aku nggak tahu ya, dia tuh.
Dia tuh minta tolong sama Nino untuk bantuin Mbak Andin.
Katanya sih dia mau jatuh gitu, Ma.
Aku nggak ngerti deh, Ma.
Yang aku heran ya, kenapa dia minta tolongnya sama suami aku?
Dia kan udah punya suami.
Kenapa nggak minta tolong sama suaminya?
Apa belum bisa move on dia?
Ampun si Andin.
Kurang ajar sekali sih dia.
Oke, nanti biar mama yang ngomong sama dia ya.
Gak usah, Ma, gak usah.
Yang ada nanti dia ngadu sama Nino dan akhirnya aku berantem sama dia.
Tapi seharusnya Andin itu gak perlu ngegangguin hubungan kamu sama Nino lagi dong.
Masa mau terus-terusan?
Dia kan udah punya Al, apa kurangnya sih Al?
Kenapa masih gangguin suami kamu terus?
Iya, Ma, aku tahu. Tapi mending gak usah ya, Ma.
Mama gak usah khawatir.
Yaudah, aku mau pesan makan dulu ya, Ma.
Oke, ya udah.
Al mana? Kok sendirian?
Al, Mas Al tadi langsung berangkat kerja, Pa.
Makanya aku dianterin sama asistennya.
Selamat pagi, Pak.
Baru 2 hari kamu gak di rumah, Papa udah kangen luar biasa sama kamu.
Masa sih, Pa?
Kamu kenapa matanya kok sembab?
Iya, kamu kalau malam tidur kan?
Emang kalau nggak tidur ngapain?
Ih, apa sih, Pak?
Dari pertama kali papa ketemu sama Al, papa yakin dia bisa membahagiakan kamu.
Kamu bahagia kan sama Al?
Ya iyalah, Pa.
Menurut Papa gimana?
Kamu kan udah nikah ya sama Al.
Terus maksudnya apa nelfon-nelfonin?
Kamu kan udah nikah ya.
Al.
Terus maksudnya apa nelfon nelfonin Nino?
Kamu apa sih, Ma?
Jadi ceritanya begini.
Harusnya dia bisa kan nelfon suaminya sendiri, bukan nelfon suami adiknya.
Bukan gitu, Ma. Aku tuh gak sengaja nelfon Mas Nino.
Andin, kamu alasannya banyak sekali ya.
Kamu itu harusnya merasa bersyukur ada laki-laki seperti Al yang mau nikahin kamu.
Karena Nino saat ini adalah suaminya Elsa, adik kamu.
Sebenarnya ada kejadian apa di villa sampai kamu nelfon Nino?
Aku itu sempat terjatuh, Pak.
Dan aku sebenarnya mau nelfon Mas Al, tapi tanpa aku sadari ternyata aku.
Chatnya nomor telepon Mas Nino.
Kamu jatuh di mana? Ada yang luka nggak? Kamu nggak kenapa-napa kan?
Gak apa-apa, Pak. Alhamdulillah aku baik-baik aja kok.
Tapi beneran Pak, aku tuh mau nelfon Mas Al. Tapi nggak sengaja aku telepon Mas Nino.
Papa nggak mau kejadian kayak dulu lagi di mana Nino curiga.
Dengan hubungan kamu dan Roy. Papa nggak mau.
Aku juga dari dulu juga gak deket sama Roy.
Papa percaya sama kamu.
Tapi belum tentu orang lain.
Dan papa nggak bisa membuat orang lain percaya seperti papa.
Nino aja yang suami kamu bisa nggak percaya sama kamu.
Maka dari itu.
Jauhin hal-hal yang bisa membuat orang tidak percaya sama kamu.
Besok kan acara soft openingnya restoran Papa dan Al.
Papa minta kamu ikutan datang ya. Ajak.
Kalau kamu kangen sama papa, kamu tinggal lihat.
Ya kangen tinggal ketemu lah, Pa.
Taruh ini di sebelah tempat tidur kamu. Jadi kamu selalu ingat.
Kalau ada papa yang selalu siap melindungi kamu.
Kamu pengen ke mana? Jalan-jalannya?
Terserah kamu. Asal berdua aja.
Tagihan kartu kredit gue 300 juta lebih.
Aduh, kok jadi banyak gini sih tagihan gue?
Sayang, sebentar ya aku angkat telepon.
Sah, kalung berlian yang lo beli dari gua kemarin kapan bayarnya?
Udah sebulan loh, Sa.
Gue butuh uangnya buat muterin modal lagi.
Ini kan sekarang gue lagi di luar kota.
Pas balik aja ya.
Ingat kan? 200 juta ya, Sa?
Uang gue di tabungan cuma 70 juta.
Aduh, duit gue kok tinggal segini ya?
Kamu ini kenapa sih?
Kayak dari tadi nggak tenang.
Ini loh, tadi temen.
Aku telepon aku.
Dia nawarin berlian ke aku.
Aku disuruh lihat.
Tapi aku kasih tahu sekarang aku lagi di luar kota.
Jadi gak bisa.
Ya udah kalau gitu makan.
Makannya masih banyak tuh.
Mending Nino gak usah tahu deh soal utang-utang gue.
Lagian, bentar lagi kan kontrak gue sama Maharatu bakal diperpanjang.
Gue pasti bisa lunasin semua hutang gue.
Jadi gimana, dok?
Untuk saat ini menurut saya belum boleh, Pak Cik.
Terus kemarin dokter telepon saya kenapa?
Apa ada yang serius sama mama saya?
Sudah 3 tahun ini Makcik Ros ada di sini.
Tapi dia masih saja fikirkan almarhum Roy.
Memang mama saya sangat dekat dengan adik saya, Dok.
Karena saya terlalu sibuk bekerja.
Pakcik, saya rasa Makcik Ros saat ini semestinya memiliki seseorang yang
Yang boleh dia manjakan.
Macam dulu yang sering dia perbuat, dia lakukan kepada almarhum Roy.
Apa Rena aku ajak ke sini aja untuk ketemu mama?
Pakcik, kira-kira ada lagi yang mau ditanyakan?
Tidak, Dok, terima kasih.
Baik, kalau memang sudah tidak ada lagi, saya tinggal dulu.
Saya mau urus pasien yang lain ya.
zwei ubergang anda bisa
Kita udah sampai, Mbak.
Selamat datang, Mbak Andin.
Perkenalkan, nama saya Uya.
Lih, nomor satu. Kayak ada situ doang aja di sini.
Salam kenal ya, Mas.
iya mbak andien
Bandung.
Saya permisi ya, mau langsung ke kantor.
Makasih banyak ya, Pak.
Eh, caper banget.
Ih, pasti berisik.
Selamat datang di rumahnya Mas Al, Mbak Andin.
Semoga dengan adanya Mbak Andin di rumah ini.
Rumah ini menjadi ceria, bahagia.
Seperti sedia kala waktu ada mas sayangku, bebekku di sini.
Itu mantan pacarnya Kiki, Mbak.
Wah ya, ngaku-ngaku.
Udah, jangan kebanyakan protes ya.
Mbak, ayo monggo tak antar. Yuk.
Sana gerbangnya ditutup sana loh.
Iya, lemes banget ah.
Ai, hampir aja aku keceplosan nyebut kalau Mas Sayang itu adalah Mas Roy.
Mas Al kan udah wanti-wanti sama aku.
Supaya aku nggak cerita-cerita soal keluarga ke Mbak Andin.
selamat siang pak
Saya baru saja mengantar Bu Andin ke rumah Bapak.
Dan sekarang menuju ke kantor, Pak.
Gak usah, Ren.
Kamu sekarang pergi ke panti asuhan ya.
Kamu minta izin ke ibu panti, ajak Rena untuk bikin paspor.
Mungkin dengan cara ini mama bisa sembuh.
Mbak Andi nyariin apa tuh?
Kok nggak ada foto keluarganya Mas Al ya?
Tadinya sih ada, Mbak.
Tapi udah disingkirin semuanya.
Intinya, kalian tidak boleh cerita apa pun tentang keluarga saya ke Andin.
Dan pastikan tidak ada foto keluarga di rumah ini, terutama foto Roy.
Andin gak boleh tahu kalau gue ini kakaknya Roy.
Kok Mas Al sembunyiin keluarganya ya dari istrinya sendiri?
Ya di kamarnya Mas Aldebaran lah, Mbak.
Kamarnya pintunya dikunci, Mbak Kiki lupa.
Kalau Mas Al itu emang suka ngunci kamarnya, kan dia orangnya agak-agak penutup gitu.
Oh ya udah, nggak apa-apa.
Aku tunggu Mas Al pulang aja.
Kopernya taruh sini aja dulu, Mbak.
Nah, Mbak Andin gimana kalau bikin pancake strawberry?
Kan kemarin gak jadi.
Siapa tahu moodnya Mas Al langsung balik lagi setelah makan pancake-nya Mbak Andin.
Kamu sudah di rumah?
Ini udah selesai kok, lagi di jalan. Kenapa, Pak?
Kamu sehat-sehat kan?
Alhamdulillah, senang Bapak dengarnya.
Papa cuma ngingetin aja.
Kamu datang kan?
Aku belum bisa hadir.
Soalnya masih banyak pekerjaan yang harus aku uruskan.
Papa aja yang wakilin gak apa-apa kan?
Lagian kan papa udah aku tunjuk sebagai pengelola.
Aku janji kok, Pak, nanti waktu pas grand opening aku pasti datang.
Ya udah, nggak apa-apa.
Papa cuma mau bilang.
Papa minta kamu percaya sama Andin.
Andin itu sangat mencintai kamu.
Dia janji sama papa.
Dia akan menjaga pernikahan ini.
Ini akan jadi pernikahan terakhirnya.
Jadi papa minta.
Papa juga mau nanya soal mama kamu.
Pak, nanti aku telepon lagi ya, Pak.
Al, Al, sebentar Al.
Gue mau lihat.
Seberapa lama dia bisa bertahan mempertahankan pernikahan ini.
Mas Al udah pulang.
Mas Al udah pulang?
Aduh, bentar, bentar, bentar, bentar.
Ini bentar lagi jadi nih.
Yeay.
Ini udah pasti suka.

Aku buatin ini buat kamu.
Kesukaan kamu kan?
Tumben kamu pagi-pagi udah nongol.
Mama bikin pancake strawberry kesukaan Roy.
Mas Al. Lain kali.
Gak usah buatin saya.
Apa pun. Mas, Mas. Apalagi?
Mas, kamu marah sama
Aku, Mas. Aku sama.
Apa? Udah deh.
Gak usah drama.
Saya baru pulang kerja.
Capek mau istirahat.
mas ini udah selesai
Cerita sama aku.
Mas. Mungkin aku harus.
mas ini udah selesai
Buat kamu, Mas. Aku.
Butuh satu isi.
Keluar dari sini.
Ini bukan.
Kamar kamu. Tapi kan.
Kita suami istri.
Keluar.
mas ini udah selesai
Kalau
mas ini udah selesai
Aku
Aku.

Aku.
Mas Al kenapa ya Allah?
Kenapa dia begini sama aku?
Saya lupa kasih tahu kamar Mbak Andin.
Mari, Mbak, saya antar.
Ini kamar Mbak Andin.
Ya udah Mbak Din, kalau begitu.
Permisi, Mbak Andin.
Salah aku apa?
Kiki juga ndak tahu, Mbak.
Kayaknya Mas Aldebaran lagi kena masalah.
Sekarang kamu akan merasakan, Andin, gimana rasanya hidup dalam kesia-siaan.
Selamat malam, Bu.
Selamat malam, Pak Al.
Saya mau kasih tahu Bapak mengenai permohonan adopsi Reina.
Baik Pak Aldebaran maupun pasangan suami istri sebelumnya.
Sama-sama punya kans yang kuat.
Kira-kira menurut Ibu.
Yang akan memenangkan hak asuh Reina siapa ya, Bu?